Bagi pencinta kucing, sebuah kebahagiaan bisa hidup di bawah satu atap dengan binatang kesayangan mereka.
Meski menyenangkan, ada sejumlah kerepotan saat serumah bersama kucing, apalagi jika jumlahnya banyak.
Anchor Yudi Yudawan berkunjung ke kediaman seorang penyayang kucing untuk mengetahui berbagai solusi penataan interior.
Agar penghuni rumah dan kucingnya sama-sama nyaman.
Nama saya Nunit. Aku udah 4 tahun piara kucing dan punya 9 ekor.
Bahagia banget punya mereka. Selain penghilang stres, teman bobo, bisa bermain.
Terus kalau dari mana-mana mereka tuh suka nungguin aku.
Tapi sedihnya kalau mereka lagi sakit, ya harus dibawa ke dokter.
Kecintaan Nunit terhadap kucing ia wujudkan dengan memberikan fasilitas terbaik bagi 9 kucing kesayangannya.
tidak sekedar memberikan kucing yang terbaik
Sekedar memberikan kasih sayang dan merawat ya.
Nunit juga menyediakan ruangan khusus beserta beragam pernak pernik kucing agar anak bulu miliknya merasa nyaman.
Interior rumahnya ia tata dan bangun secara bertahap mengikuti tumbuh kembang sang kucing.
Bertandang ke rumah Nunit di kawasan Pasar Minggu, Jakarta Selatan, serasa berada di surga bagi kucing.
Ruangan seluas 20 meter ini disulap Nunit menjadi kamar khusus untuk kucing.
Halo Mbak Nunit, wah seru banget di rumahnya.
Bener-bener kayak istana kucing loh.
Benar-benar ini fasilitasnya lengkap dan membahagiakan kucing.
Bisa ceritakan nggak sih Mbak, sejak kapan menjadi pecinta kucing Mbak Nunit?
Kalau jadi pencinta kucing tuh kayaknya sih bisa dibilang baru ya, kayak baru 4-5 tahun.
Justru dulunya malah anjing.
Ya masih waktu masih remaja anjing, cuman pas udah sekarang ini kan rumahnya juga nggak terlalu besar, nggak ada pekarangan.
Jadi kayaknya paling tepat pilihannya piara kucing.
Untuk membahagiakan kucing-kucingnya,
Nunit juga menambah area lain untuk tempat mereka bermain.
Ya, ini langsung pindah ke sini ada makin unik ya tempatnya.
Ini apa Mbak Nunit bisa cerita nggak, Mbak?
Ya, ini box-box tapi mereka juga bisa tidur di situ.
Karena kan dia memang senang ngumpet ya, terus dia loncat-loncat, bisa nyebrang ke sini, bisa beraktivitas.
Nah, ini di bawahnya juga ada cat litter lagi. Terus ada tenda-tenda, mereka kadang-kadang suka tidur di situ.
Terus ini ya tempat.
ya tempatnya tempat lain
Nah ini Mbak, kalau semua sedari awal dulu punya berapa kucing dan apakah langsung dibikin kamar kayak gini, furniture begini atau bertahap?
Jadi aku cuman pertama-tama cuman dua, cuman Chili, Chili ini ngumpet nggak berani.
Chili sama Snoopy ya, ada dua.
Terus ada yang perempuan datang itu kan anakan ada tiga.
Udah deh, sisanya aku adopsi semua.
Nah, berarti kalau furniture ataupun pernak perniknya ini.
kayaknya ini awalnya langsung dibikin disini
Enggak, tahun kedua. Kan aku udah 4 tahunan ya, ini tahun kedua lah aku baru bikin ini.
Karena kok kayaknya mereka kalau main, kalau kan aku di rumah aja kan kucingnya, jadi nggak aku kasih keluar.
Mereka harus cukup untuk main di rumah, bikin apa ya? Akhirnya aku bikin ini semuanya.
Biar mereka bisa main dengan ya happy ya di
Mereka juga harus happy loh.
Namun, bukan perkara mudah untuk bisa.
Hidup berdampingan dengan kucing.
Rata-rata pemilik kucing mengeluhkan sofa yang rusak akibat bekas cakaran dan bulu kucing yang berserakan.
Agar tidak mengganggu kenyamanan pemilik rumah, Nunit punya beberapa tips yang bisa kita coba.
Nah, Mbak Nurut, biasa kadang-kadang orang kepikiran kalau punya peliharaan di rumah kucing ataupun anjing, salah satunya kucing ini agak ribet ya untuk menjaga furniture.
Kemudian juga peralatan-peralatan di rumah, ada kena bulu kucing, kena cakar.
Terus berantakan aromanya segala macam.
Kalau Mbak Nunit ada informasi apa yang menarik bisa dibagikan nih?
Kalau rata-rata ya, kalau orang yang miara kucing itu biasanya sofa rusak.
Tapi kalau aku dari pertama kali beli sofa, itu aku beli kayak stiker yang transparan.
Itu ditempel di setiap sudut sofa.
Jadi mereka licin, nggak bisa garuk-garuk.
Nah, itu jadi sofanya bisa terawat gitu.
Terus kalau misalnya untuk cat litter itu kita harus dibersihin 3 kali.
Karena kucing kan senang kebersihan.
Jadi ada beberapa karakter kucing aku yang kalau mau ke toilet itu dia harus bersih.
Kalau kotor dia nggak mau.
Jadi aku harus rajin bersihin.
Rajin ya harus seperti itu.
Terus ya sekarang udah banyak lah kayak spray-spray yang untuk menghilangkan.
Aroma dari kunci ini.
Nah, untuk kucing yang berbulu lebat, terkadang kita dihadapkan pada persoalan bulu kucing yang rontok dan menempel di berbagai perabotan.
Kalau ada suka dukanya, dukanya adalah bulunya di mana-mana.
Tapi pasti vakum, harus punya vakum yang handy ya, yang nggak usah yang besar-besar banget.
Jadi kayaknya itu lebih, kita juga akan lebih rajin untuk vakum sofa.
Terus pasti kan kena baju juga tuh.
Roller udah pasti ada.
Ya kan gitu ya.
Kita harus lebih sering ini sih apa namanya bersihin.
Jujur sofanya supaya lebih awet dan tahan lama, aku tuh suka kasih perlak.
Jadi bersih juga kan jadinya.
Jadi itu tips aku sih, sofanya aku lapisin perlak.
Ada yang transparan gitu.
Disesuaikan lah sama interior gitu.
Di sisi bawah tangga ini, Nunit kembali memaksimalkan dinding dengan menempatkan wahana bermain bagi kucing yang terbuat dari kayu dan triplek.
Nah, kalau dibilang rumahnya Mbak Nunit ini juga surganya ataupun istananya buat para kucing kesayangannya, anabulnya.
Ini di sini nih buktinya. Oh.
Nah. Oh, udah mau naik.
Ini sengaja dibuat di sini ya, Mbak?
Jadi ini awalnya dibuat karena sebelum ada ini tuh mereka suka naik-naik.
Kan ngeri ya.
Jadi aku bikin ini sebenarnya untuk sebagai trapnya.
Naik tuh, lihat pada naik-naik.
Kepikiran aja sih, Mbak, gimana ini idenya?
Karena tadi awal mereka suka naik-naik.
Jadi ini bikin supaya ada step-stepnya.
Nah, tuh kan kayak gini.
Dia seneng, nanti ada yang tidur, ada yang loncat-loncat, ada yang main-main di situ.
Kan, terus santai itu di atas.
Nah ini Mbak, inspirasinya dari mana sih Mbak?
Ini dari biasanya.
Aku buka-buka dari sosial media gitu deh.
Lihat-lihat banyak di.
Jadi keluarlah ini gitu.
Bisa menyiasati di sisi-sisi yang kosong.
Kita jadiin tempat bermain.
Mereka bermain.
Nunit juga membiarkan kucing yang ia pelihara dilepas di dalam rumah.
Dan berinteraksi dengan pemilik rumah dan tamu-tamu yang datang.
Kucingnya bagus-bagus banget.
Bulunya, apanya semuanya well taking care.
Terus udah gitu kan juga playgroundnya banyak.
Jadi maksudnya kayaknya benar-benar sayang sama kucing dan care banget.
Dengan penataan ruang yang tepat, didukung dengan perawatan yang baik,
Hidup berdampingan dengan kucing akan tetap membuat rumah nyaman dan hati senang.
Yudi Yudawan, Baramaestro, Jakarta.